Senang kali kau ya. Senang kali. Mantap kali.
Iya, kita udah sampai deh. Ini sayang. Sini ya.
Bang Karman, makasih banyak ya. Iya. Oh iya, ada yang ketinggalan nggak? Udah kayaknya. Udah gimana?

Cari siapa, Mbak?
Ini nyari Amelia, Mas.
Oh, Amelianya narik angkot.
Anak-anaknya juga nggak ada.
Makasih ya, Bang ya.
Ya, sama-sama, Pak. Naik angkot ya?
Holy shit.
Kesempatan gue nih.
Mau ngambil barang.
Kalian tahu nggak? Mama hari ini pendapatannya lumayan loh.
Ada yang mau es krim gak?
Ya udah kita ganti baju dulu ya.
Capek nggak hari ini?
Ya udah, sekarang kita sholat jamaah.
Tapi sebelumnya ganti baju dulu.
Kunci yang gue cari. Pucuk dicipta, kunci pun tiba. Ambil nih. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ini dia nih kuncinya nih. Kita wudhu dulu ya. Suara mobil. Astagfirullahaladzim, kuncinya nggak ada, sayang. Ayo. Astagfirullahaladzim. Hei! Kembalikan mobil saya! Kembalikan mobil saya! Kembalikan mobil saya! Sabar, Ma. Ya Allah. Sabar, sabar. Mobil saya, ya Allah. Mama, mobil kita dibawa Mama juga nggak tahu, sayang. Surat, surat.
Maksud Inang mau jodohkan aku sama si Rini? Ah, kau ini macam mana pula? Bukan itulah. Coba kau
Lihat di sana itu. Alamak. Mantap kali. Inang. Udah Bang, ayo lihat. Inang, cantik kali Inang. Mulus ya.
Senang kali kau ya. Senang kali. Mantap kali.
Ini angkot saya mau jual. Terus Amelia bagaimana? Udah, saya sama Amelia udah sepakat kita mau jual ini.
Alhamdulillah kalau begitu. Inang langsung bayar. Pucuk dicinta ulam tiba. Pastilah.
Bayar. Gemes aku. Akhirnya dapat juga nih warisan.

Kuat, Pok. Udah ya, Pok ya? Iya. Cocok kan? Cocok. Ya udah, saya pulang dulu, Pok. Iya, makasih ya, Bang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Bang.